Satu dari 11 atlet yang bergabung dengan klub PB Djarum hasil audisi umum tahun ini berasal dari Kabupaten Asmat, Papua.
Talenta muda badminton dari timur itu bernama Gabriel Aldrich Alharon Labatar yang lolos di kelompok U11.
Gavriel berhasil masuk dalam 11 nama final dari total 1.529 peserta audisi umum dari berbagai daerah di Indonesia.
Nama itu terdiri atas 4 atlet U11 putra, 4 atlet U11 putri, 2 atlet U13 putra, dan 1 atlet U13 putri.
Seluruhnya telah melewati proses rangkaian seleksi audisi umum PB Djarum 2023 yang meliputi screening, turnamen hingga karantina.
Ini merupakan kali kedua Gavriel mengikuti audisi umum PB Djarum setelah tahun lalu tereliminasi di tahap karantina.
Penggemar Anthony Sinisuka Ginting itu mengaku senang akhirnya lolos setelah melewati latihan.

Tekniknya juga ditambahin menitnya, pertahanannya.
Pas latihan harus maksa kata pelatih.
Pas lari juga nggak boleh alasan.
Harus tanggapi semua yang diberikan pelatih.
Ginting. Pengen seperti Ginting.